Saudara, arus mudik Lebaran 2024 sudah dimulai.
Presiden Joko Widodo meninjau arus mudik di Stasiun Pasar Senen pagi ini.
Jokowi terlihat ditemani Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Jokowi menyapa pemudik yang menunggu di ruang tunggu stasiun Pasar Senen.
Setelah menyapa pemudik, Jokowi lalu meninjau kesiapan kereta.
Selain ditemani Budi Karya, Jokowi juga ditemani PJ Gubernur DKI Heru Budi dalam kunjungan itu.